Informasi lainnya, memperingati Hari Bhayangkara yang ke-72, Satlantas Polres Jember Senin siang memberikan kado istimewa bagi warganya.
Mereka yang memiliki tanggal lahir yang sama mendapat layanan SIM gratis. Ratusan pemohon surat izin mengemudi di Satlantas Polres Jember ini antusias mengantri mendapatkan layanan SIM gratis yang digelar oleh Kepolisian Jember. Pemberian layanan gratis ini merupakan rangkaian peringatan Hari Bhayangkara Kepolisian Republik Indonesia ke-72 tahun. Untuk itu, setiap pemohon yang memiliki tanggal kelahiran pada 1 Juli dibebaskan dari biaya administrasi pembuatan surat izin mengemudi. Meski gratis,
Praktik mengemudi yang ditetapkan oleh petugas. Sangat senang sekali. Memang sebelumnya menyangka nggak ini? Kalau apa? Kalau bisa dapat SIM gratis ini? Nggak nyangka. Pelayanan sangat baik, tanpa calo. Pemberian layanan ini sengaja diberikan untuk ikut memeriahkan peringatan Hari Raya Bhayangkara ke-72.
Setiap warga yang memohon baik perpanjangan atau pembuatan SIM baru dibebaskan dari biaya administrasi. Kegiatan kita memberikan SIM gratis bagi pemohon SIM baru ataupun pemohon perpanjangan SIM yang pemohonnya itu lahir di tanggal 1 Juli di tahun berapapun. Nah, ini kalau yang perpanjangan memang tanpa tes, namun kalau yang SIM baru tentunya harus ujian dulu. Selain
Kepolisian Resort Jember di Hari Bhayangkara ini juga menggelar bakti sosial berupa pemeriksaan dan pengobatan gratis pada masyarakat tentang penyakit tuberkulosis atau TBC.